Dinas Pendidikan Kota Semarang merilis hasil jajak pendapat tentang rencana pembelajaran tatap muka.
Jajak pendapat melibatkan ribuan orang tua siswa.
Hasilnya, 80% mendukung sementara 20% menolak.
Dengan alasan takut anaknya terpapar COVID di sekolah.
Aris Budi salah satunya.
Aris menilai, sekolah tatap muka belum saatnya diberlakukan khususnya untuk siswa SD dan SMP seperti anaknya.
Sebab mereka masih kurang paham bahaya COVID dan perlunya pelaksanaan protokol kesehatan.
Sementara kasus COVID belum berhenti.
Saya tatap muka belumlah saatnya dilakukan pada saat sekarang ini, terutama untuk yang siswa SMP ke bawah. Kalau yang SMA menurut saya masih belum saja kalau misalnya tatap muka, karena mereka secara nalar mereka masih sudah mulai paham tentang pandemi.
Sementara mereka yang mendukung meminta sekolah offline dengan aturan protokol kesehatan tidak ditunda lagi.
Sebab sekolah daring selama ini dinilai menurunkan mutu pendidikan.
Siswa juga butuh sosialisasi dengan teman, guru, dan lingkungan sekolah.
Karena tuntutan kerja, orang tua mengaku sulit memantau aktivitas anaknya yang.

Dengan gurunya, mereka ini belum kenal guru yang terbaru di tingkatan terbaru kan.
Para siswa menyambut gembira rencana sekolah tatap muka.
Meski ada kekhawatiran terpapar COVID karena belum divaksinasi.
Kalau kita tatap muka lebih teratur daripada online.
Karena kalau online tuh kadang kita mau belajar, kadang enggak, kadang ngerjain tugas, kadang enggak.
Tatap muka itu harus benar-benar jaga protokol kesehatan.
Kalau enggak, banyak yang seusia anak SMA, seusia saya itu yang sudah terkena.
Pemerintah Provinsi Jawa Tengah meminta sekolah segera menggelar uji coba pembelajaran tatap muka.
Sebelum resmi bergulir Juli mendatang.